Dua pekerja proyek double track KAI yang tewas dalam kondisi tertimbun rangka besi dimakamkan minggu kemarin.
Prosesi pemakaman Hanafi dan Wisnu dilakukan di kampung halaman korban di TPU Desa Ngronggen, Grobogan, Jawa Tengah.
Pada Sabtu pagi, Kanafi dan Wisnu meninggal dunia saat mengerjakan jalur double track KAI lokomotif di Kampung Wates, Kecamatan Cigombong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Saat itu, tebing setinggi 15 meter longsor dan menimpa pekerja proyek. Dua pekerja meninggal dunia, dua pekerja lainnya mengalami luka-luka.
Menurut teman korban yang selamat, korban bekerja baru 10 hari, berangkat bersama 27 rombongan dari Desa Ngronggen.
lama lama kemampuan perangkapan tersebut tidak terlalu berhasil
Sementara itu, dua korban selamat Sukardi dan Sarpin hingga Minggu sore masih menjalani perawatan intensif di ruang Yasmin, RSUD Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Keduanya akan dioperasi hari ini lantaran mengalami patah tulang di bagian kaki.
Dalam musibah tersebut keduanya lolos.
keduanya mampu menangkap orang yang berada di bawah

Kepolisian masih terus menyelidiki penyebab longsor lokal dalam area proyek rel ganda jalur Bogor Sukabumi tersebut.
Tentunya kita lihat dampaknya itu akibat memang alam atau memang dari hasil pekerjaan tersebut.
Memeriksa dulu sebagai saksi-saksi, nanti baru mengarah ke arah sana.
Saksi udah berapa dan izin yang diperiksa?
Itu kalau nggak salah baru.
Pimpinan proyeknya atau Belum, kemarin pimpinannya masih mengurus evakuasi korban dan lain-lain.
Pengerjaan sisa rel ganda di lokasi tebing longsor Cigombong belum dilanjutkan.
Lantaran areanya ditutup garis polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.